Sebuah rumah di kawasan Rancamanyar, Bale Endah, Kabupaten Bandung, Rabu pagi dirampok.
Dua orang anak pemilik rumah yang ditinggal kedua orang tuanya berbelanja menjadi korban kejahatan.
Kedua bocah diketahui mengalami luka bacokan di bagian kepala.
Rabu pagi, warga RT 02 RW 14 Kampung Musa Desa Rancamanyar, Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung.
Dikagetkan dengan peristiwa perampokan di sebuah rumah.
Perampokan ini terjadi sekitar pukul 3.30 WIB saat pemilik rumah Wewen Hermawan dan Mumtana sedang berbelanja di pasar.
Sepulang dari pasar, keduanya mendapati rumah sudah dalam keadaan berantakan.
Dan kedua anaknya dalam keadaan luka dan tak sadarkan diri.
Anak berdua, satu 12, ya satu 3,5. Pas ketahuan. Kebuka, anaknya udah pingsan, Dijebol. Dijebol ininya. Kayaknya dijebol. Anaknya ada luka atau gimana?
Oh, ada ininya 5 bacokan ini. Oh gitu. Ada.
Ada berdarah.
Sekarang anaknya ke mana?
Terus itu yang hilang apa aja mungkin, Bang?
Sementara itu, Kapolsek Baleendah mengaku masih melakukan penyelidikan lebih lanjut terkait peristiwa tersebut.
Anggota kita luncurkan ke TKP.
Ternyata betul bahwa di TKP ini ada.
Ternyata ada korban anak kecil.
Linda sama Zikri itu yang Linda umur 12 tahun, Zikri 3,5 tahun.
Diperkirakan bapaknya pergi karena bapaknya itu jualan di pasar.
Dengan ibunya pergi ke belanja.
Kemudian pas balik jam setengah.
Ternyata anaknya di kamar Zikri nggak ada.
Kemudian ke kamar Linda.
Ternyata itu udah pingsan anaknya.
Diduga luka bacokan ya.
Bagian? Mana aja?
Di belakang, Pak, di kepala, Pak.
Sementara kita masih dalam lidik.
Jadi nanti untuk pendalaman selanjutnya.
Sementara diketahui TV aja.
Pihak kepolisian sektor Baleendah.
Masih mendalami kasus perampokan.
Yang mengakibatkan dua anak dari pemilik rumah terluka akibat bacokan di kepalanya.
Polisi juga terus mengumpulkan saksi-saksi untuk dimintai keterangan dan barang bukti.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.